Dan pemerintah maupun
Kementerian Agama dan Kementerian Kesehatan.
Terus berkomunikasi dengan otoritas Saudi.
Vaksin yang sudah kita
Miliki bisa diakui.
Bukan lagi ngejar-ngejar tentang
Suntikan ketiga atau.
Kalau bisa tanpa itu kan lebih baik.
Nah, ini Pak Menteri.
Menteri Agama tadi pagi juga.
Berdiskusi dan kami.
Mendorong ke arah sana.
Ya mudah-mudahan saya kira hasil dari Kementerian Kesehatan.
Berdiskusi dengan Kementerian Kesehatan sana.
Mempercepat itulah.
Ini lah ya.
Sejak berdiri tahun 2002 hingga akhir September 2018,
KPK telah menjerat 146 anggota DPRD dan 74 anggota DPR.
Buruknya rekrutmen dan kaderisasi.
Dinilai menjadi sebab utama sulitnya parpol menyodorkan nama caleg yang punya integritas.
Munculnya nama-nama ex koruptor dalam daftar calon legislatif menjadi tidak sejalan dengan komitmen partai politik terhadap anti korupsi.
Pada pemilu kali ini, nama eks koruptor yang diusung sejumlah partai masih saja bertebaran di sejumlah daerah.
Jalan bagi mantan koruptor yang mencalonkan diri sebagai anggota Badan Legislatif juga telah mendapat lampu hijau dari Mahkamah Agung.
Sebelumnya, eks terpidana korupsi seperti M. Taufik dan Waode Nugraha menggugat aturan KPU.
Yang melarang ekskoruptor nyaleg di pemilu 2019 ke Mahkamah Agung.
Partai Gerindra yang mengusung M. Taufik tetap berkomitmen mendukung pemberantasan korupsi.
Namun di sisi lain, tetap berpegang pada putusan MA yang membatalkan PKPU larangan mantan napi korupsi maju sebagai caleg.
Kita akan ikut keputusan dari undang MA itu. Atau menarik?
Jadi kalau boleh, boleh. Nanti kita lihat aja.
Kita kan bukan manusia yang sempurna juga gitu.
Jangan merasa kemudian paling sempurna.
Kenapa kok kepala daerah boleh?
Banyak yang terpilih lagi kok.
Sementara Partai Nasdem akan mengganti seluruh caleg mantan napi korupsi yang mendaftar.
Bagi daftar yang ada pasti kami ganti.
Kami ganti atau kami tiadakan.
Sesuai dengan aturan KPU, kami akan membersihkan daftar calon kami yang 20.000 lebih.
Calon anggota legislatif di seluruh Indonesia untuk bersih dari tiga tindak pidana tersebut.
Kini di tahun politik, partai politik harus segera berbenah terhadap kader-kadernya untuk meninggalkan praktik korupsi.
Jika tidak mau ditinggalkan.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia. Iya.
Daftar caleg tetap calon anggota legislatif tahun 2019 sudah ditetapkan.
Dan seperti dugaan masih ada nama caleg yang pernah terlibat dengan tindak pidana korupsi.
Partai politik beralasan, ada yang beralasan melindungi hak asasi, memberikan hak mereka untuk dipilih.
Jadi sebenarnya kita sekarang boleh bertanya nih kepada partai politik yang sudah hadir.
Menjadi narasumber saya.
Seberapa serius sih sebenarnya mereka melawan korupsi?
Pada malam hari ini sudah hadir Taufik Riyadi, Wasekjen Gerindra.
Mas Taufik, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir bersama kami.
Dan juga ada Mbak Irma Chaniago, Ketua DPP Nasdem.
Mbak Irma, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Selamat dulu karena daftar calon tetapnya sudah ditetapkan oleh KPU.
Begitu juga dengan capres cawapres dari masing-masing kubu sudah ditetapkan.
Saya ke Mas Taufik dulu.
Untuk DCT Gerindra, saya ingin konfirmasi.
Ada beberapa nama.
Sebelumnya di DCS ada 6 yang masuk sebagai caleg koruptor kalau tidak salah.
Di DCT berapa orang yang masuk?
Yang terakhir itu yang jelas kami menarik lima calon.
Dari enam kan ya.
Iya, ada enam ya.
Lima yang kami tarik.
Dan memang ada satu yang tetap, artinya karena ini kan kasusnya agak khusus ya.
Yaitu Pak Taufik di DKI, DPRD DKI.
Mengajukan secara pribadi gugatan ke Bawaslu dan kemudian dimenangkan.
Kemudian yang kedua dia juga mengajukan GR di Mahkamah Agung yang kemarin sudah diputus.
Bagi partai kemudian ini kita menghormati putusan tersebut.
Kemudian juga akhirnya pada akhirnya ya kami memberikan apa namanya kepada Pak Taufik tetap di DCT tersebut.
Karena berdasarkan putusan itu kan kita juga harus hormati putusan dari Mahkamah Agung tersebut.
Masih ada satu orang ya yang masuk dalam DCT.
Kalau saya ke Partai Nasdem sudah di DCS ada dua, kalau di DCT?
tidak ada sama sekali
tidak ada sama sekali
Tidak ada sama sekali.
Apa pertimbangan yang menarik mereka semua sekalipun kemudian sudah ada keputusan Mahkamah Agung?
Ya, Nasdem sejatinya menghormati hukum, jelas itu ya.
Namun kami berpegangan pada etika moral dan juga etika politik etis ya.
Sehingga kami menarik semua calon calon yang.
Dilarang dan dilarang oleh KPU ya, karena memang masyarakat juga menginginkan hal tersebut.
Jadi tidak ada toleransi di kita.
Mau dia siapa pun gitu, tetap kita tarik semua.
Oke, semuanya ditarik kemudian sudah digantikan, apakah itu ada?
Ada apa ya? Ada negosiasi atau ada ketakutan mungkin apakah ini akan mempengaruhi suara di daerah tersebut, misalnya di Rejang Lebong ya?
Ini ada DPRD-nya.
Ada dua.
Tidak masalah bagi kami untuk menarik caleg yang memang secara etika politik dan secara moral tidak layak ya untuk bergabung di Nasdem.
Kami kira itu hal yang biasa dan kita nggak mau itu.
Memang kita tidak lakukan sebagaimana yang memang diharapkan oleh masyarakat.
Untuk ke depan bahwa seluruh anggota legislatif dari Partai Nasdem itu tidak ada yang berbau koruptor ya.
Dan tiga hal yang memang dilarang itu.
Memang kita komit untuk itu.
Karena memang juga menjadi unik dan agak menjadi pertanyaan publik sekarang karena Gerindra juga termasuk Gerindra yang sangat-sangat sangat menggebu-gebu menolak korupsi, melawan korupsi, tapi kemudian meloloskan satu caleg.

Maju.
Tidak ada penggantian dari partai politik?
Ya, karena kan tadi seperti yang kami sampaikan, kami
putusan hukum kita
tidak ada penggantian dari partai politik

putusan hukum kita

putusan hukum kita
tidak ada penggantian dari partai politik

putusan hukum kita
tidak ada pengag healing

putusan hukum kita
Dan kemudian putusan dari Mahkamah Agung yang juga sudah disempurnakan oleh KPU dengan PKPU-nya.
Itu menyatakan bahwasanya bisa untuk mencalonkan.
Sehingga kami sangat menghormati putusan tersebut.
Oke, katakanlah satu orang ini, Pak Taufik, katakanlah sangat berusaha.
Memangnya yang lima lainnya nggak usaha sekeras Pak Taufik atau bagaimana?
Ya, memang tidak ada apa namanya dari lima itu yang mengajukan dan sebagainya.
Makanya kemudian kita proses untuk ditarik seluruhnya.
Nah, untuk itu makanya, tapi begini ya, saya ingin mengatakan bahwasannya.
Tidak bisa kemudian kita mengeneralisir bahwasannya Partai Gerindra menjadi partai yang tidak anti terhadap korupsi.
Kalau berbicara track record tentang Gerindra sendiri sudah jelas.
Dan itu saya rasa sudah ditunjukkan oleh anggota-anggota DPR kami di DPR RI.
Seperti misalnya kami mendukung KPK, ya, kami menolak hak angket yang memperlemah posisi KPK pada saat itu.
Kami adalah salah satu partai politik yang sangat keras.
Kemudian juga kami dianggap oleh ICW sebagai partai nomor satu untuk transparan masalah dana publik dan lain sebagainya.
Jadi ini menunjukkan bahwasanya konsistensi kami tetap dalam pemberantasan korupsi.
Jadi kalaupun meloloskan satu nama nggak apa-apa lah ya gitu kurang lebih.
Bukan, maksud saya itu kan sudah ada proses hukumnya dan itu kita hormati bersama.
Karena ada putusan Mahkamah Agung yang kemudian membolehkan itu ya, bagi Partai Gerindra tidak bisa kemudian mengatakan bahwa ini tidak boleh dan sebagainya.
Karena sudah ada putusannya dan kita harus hormati.
Sebagai Gerindra sebagai partai yang.
Berpatokan kepada kepastian hukum, kepada putusan pengadilan dan sebagainya, kita hormati itu begitu loh.
Toh di satu sisi secara ini menurut saya juga kita harus hormati bahwasanya kan proses itu sudah lama sekali, Pak Taufik.
Apa namanya, sudah proses itu ya.
Dan sampai sejauh ini kita juga melihat bahwasannya kinerja beliau juga cukup baik.
Tapi kemudian juga tentu saja ada yang beranggapan bahwa tidak serius sebenarnya Gerindra.
Toh juga akhirnya memberikan kesempatan kepada seorang mantan koruptor.
Ya, kalau bicara itu makanya saya kembalikan lagi pada track record Partai Gerindra ya.
Saya rasa dan kemarin kita juga sudah lihat ya, data dirilis oleh lembaga-lembaga anti korupsi.
Partai-partai mana saja yang ternyata lebih banyak ya apa namanya terkena operasi tangkap tangan dari KPK dan lain sebagainya.
Ya, jadi data itu menunjukkan bahwasannya partai kami termasuk yang sangat minim dan sangat kecil sekali.
Ya, kepala daerah ditangkap, kemudian anggota DPRD dan lain sebagainya ditangkap dan sebagainya. Jadi.
Menurut saya fakta itu menunjukkan bahwa Partai Gerindra tidak ada pada posisi itu.
Nah, terkait itu tadi saya katakan sekali lagi bahwasannya kami dari Partai Gerindra sangat menghormati proses hukum yang kemudian dilakukan oleh Pak Taufik yang kemudian memenangkan itu.
Kan sudah selesai bagi kami bahwasannya memangnya sudah ada putusannya.
Kecuali kalau ternyata Mahkamah Agung sampai kemarin tidak memutuskan dan sebagainya, pasti kami akan tarik itu.
Oke, Mbak Irma, sebenarnya kalau misalnya kemarin sampai sempat masuk ke DCS, itu.
Apa masalahnya sebenarnya kalau dari Partai Nasdem? Kenapa bisa sampai masuk gitu?
Ya, memang terus terang DPP kita kecolongan.
Karena ada beberapa yang memang mungkin DPD kita tidak disiplin.
Yang kedua, bagi Nasdem sendiri, kami harus selalu satu kata dan perbuatan.
Jadi kalau memang kita bicara ke publik bahwa kita anti korupsi, kita tidak mau caleg kami tidak mau mengakomodir caleg koruptor dan lain sebagainya, tentu di DPR pun kami akan bicara yang sama.
Gitu. Ini kan kadang-kadang ada di DPR kita juga harus kita restorasi nih gitu ya.
Jangan ke publik kita mengatakan bahwa kami anti korupsi, tapi kemudian kita juga mengakomodir kawan-kawan yang mantan koruptor.
Gitu. Itu juga nggak fair, bukan nggak fair ya, nggak layak lah ya. Ini yang.
Ini yang sering terjadi di DPR hari ini.
Maka kemudian saya selalu katakan bahwa DPR harus konsisten dengan hal hal seperti itu.
Karena mereka adalah wakil rakyat.
Jadi jangan ketika partai membutuhkan mereka bilang A, tapi ke publik mereka bilang B.
Nah, ini juga yang selalu terjadi di DPR.
Nah, sebagai perpanjangan suara rakyat harusnya DPR juga mengkritisi hal-hal seperti ini.
Jangan sampai nanti di publik bilang tolak kenaikan BBM, tapi di paripurna di DPR sendiri ikut tanda tangan menyetujui kenaikan BBM juga.
Dan seperti ini sering terjadi.
Oke, ketidakkonsistenan itu terjadi.
Tapi kalau Gerindra kemudian apa sulitnya sekarang kalau misalnya saya tanya?
Misalnya sekarang sudah Pak Taufik sudah masuk.
Apa sulitnya kemudian menarik kemudian mengganti Pak Taufik?
Atau memang tidak ada keinginan sama sekali?
Bukan, bukan tidak ada.
Itu kan tadi saya katakan sekali lagi bahwasannya kami menghormati putusan hukum tersebut.
Kalau bagi kami sangat konsisten.
Yang mengakomodir mantan koruptor.
Itu kan sudah diputuskan oleh Mahkamah Agung.
Bahwasanya PKPU itu bertentangan dengan undang-undang karena.
Di undang-undang itu tidak diatur.
Diaturnya, makanya kan beberapa tokoh ya.
Seperti Pak Mahfud MD, Pak Refli Harun itu menyatakan PKPU tidak berwenang.
Bukan artinya kalau begitu kita akan menuduh Pak Mahfud anti korupsi atau Pak Refli anti.
Artinya tidak berwenang.
Karena memang PKPU itu melanggar undang-undang.
Tapi semangat anti korupsi ini harus kita letakkan pada posisi yang tepat juga.
Pada saat itu sebenarnya kami punya usul.
Harusnya presiden keluarkan perpu.
Untuk mengatakan bahwasannya ini karena kalau dibilang ini adalah darurat korupsi misalnya.
Terkait misalnya terakhir kan di Malang DPRD-nya sampai 40.
Kemudian yang waktu itu di Sumatera Utara juga besar sekali.
Sehingga mempunyai pijakan yang benar dan kuat.
Jadi menurut saya di situlah.
Tapi kan pada kenyataannya ternyata presidennya pun sendiri tidak berkata apa apa.
Cuma hanya ya saya hormati hukum dan sebagainya.
Maksud saya ternyata ini belum satu kata semuanya.
Ini terlihat juga misalnya di.
Saya kan belum bicara.
Contoh seperti pelemahan KPK.
LSM semuanya teriak.
Teriak hak angket dan sebagainya.
Siapa partai yang menolak tersebut?
Salah satu Partai Gerindra.
Jadi tidak bisa menjadi ukuran karena caleg, caleg dan sebagainya.
Kemudian bahwasanya oh ini partai ini.
Tidak, saya rasa tidak bisa.
Itu tidak fair menurut saya.
Lihat rekam jejak apa yang sudah kami lakukan selama ini.
Lihat rekam jejak apa yang sudah dilakukan.
Ya, justru karena kita melihat rekam jejak.
Harusnya kita ke depan jauh lebih baik menurut saya.
Jadi nggak boleh juga bicara bahwa presiden nggak melakukan apa-apa.
Presiden juga nggak boleh intervensi sembarangan.
Kan punya institusi institusi hukum di sini.
Ada pembantu pembantu presiden yang memang berkewajiban untuk itu.
Ya, kenapa harus selalu menyalah-nyalahkan presiden?